Kabar baik bagi para pegawai negeri sipil, PNS akan mendapatkan gaji ke-14.
Yang rencananya akan dibayarkan bersamaan dengan tunjangan Hari Raya Idul Fitri.
Seperti dilansir oleh Detik Finance, pemerintah berencana memberikan gaji ke-14 kepada PNS.
Karena gaji PNS tidak akan dinaikkan pada tahun ini.
Adapun besaran gaji ke-14 yang bakal diterima adalah sebesar satu kali gaji pokok.
Pembayarannya sendiri bakal dilakukan berbarengan dengan gaji ke-13.
Yang berisi gaji pokok, tunjangan jabatan, dan juga tunjangan lain.
Untuk sementara, realisasi pembayarannya masih menunggu proses harmonisasi perundangan.
Oleh Kementerian Hukum dan HAM.
Namun ada kemungkinan pembayaran bisa dilakukan lebih awal.